I'm standing here supaya kalian nggak fight.
Ini ada berkas dari kantor pusat yang Bapak minta saya teliti kemarin.
Oh iya, terima kasih.
Sepertinya aku pernah melihat logo di map itu sebelumnya.
Pak, permisi, Pak.
Ini berkas yang dititipkan Mas Jojo.
Udah jadi ya?
Ya udah nanti aja kamu kasih saya, kan bisa nanti-nanti.
Saya mau sama Myros dulu.
Tumben Pak Remon yang nganter bukan Jojo.
Oh Jojo, Jojo lagi saya kasih tugas dulu, Bu.
Itu tadi di amplop logo perusahaan Bapak. Oh.
Saya sendiri yang mendesainnya loh, Bu.
Di logo itu, Bu, punya filosofinya sendiri.
Semesta Manggala Perkasa.
Dari nol bisa merajai dunia bisnis.
Bahkan di Asia.
Saya suka sih optimisme yang ada pada logo perusahaan Bapak.
terima kasih ya pak remon
Maaf, Pak.
Itu logo dari PT Semesta Manggala, Pak?
makasih ya pak remon
Itu.
Berkas dari kantor.
Bapak jangan khawatir, Pak.
Walaupun tadi Bu Nawang sempat curiga.
Karena dia melihat berkas yang berlogo dari kantor pusat.
Dan saya mengatakan pada Bu Nawang.
Kalau itu adalah berkat kerjasama dari kantor pusat.
Semoga saja Bu Nawang bisa mengerti dengan penjelasan saya.
Dan dia tidak mencurigai kita lagi.
Mau sampai kapan Bu Nawang menghindar dari saya?
Beri saya kesempatan lagi, Bu Nawang.
Bu Nawang buka hatinya lagi untuk saya.
Saya akan jelasin semuanya.
Saya harus kerja.
Bisa kan kita ngobrol bentar aja?
Eh, batu bata.
Bandel banget sih kamu.
Keluar lagi, keluar lagi kamu.
Saya harus ketemu sama Putri.
Biarin Putri sendiri dulu.
Lo ada urusan apa lagi ke sini?
Yang jelas gue ke sini bukan nemuin lo.
Mau ikut campur urusan orang.
Kayak biasa kan?
Gak usah ikut campur deh.
Supaya kalian nggak fight.
Tenang aja, Pak Regar.
Pak Regar selalu di pihak dia kan?
Kamu mau ngambek sama saya?
Semalam kamu tidur sama siapa?
Kalau maksud kamu ke sini mau nemuin Putri, sebaiknya jangan deh.
Situasinya lagi nggak pas.
Saya ke sini disuruh sama Tante Nawang.
Buat temenin Putri, Pak.
Sama untuk manfaatin keadaan.
Ibu jadi gini sama gue itu ada hubungannya sama lo.
Pangeran selalu gak bisa kontrol emosinya.
Padahal masalah gue sekarang gak ada hubungannya sama Rizky.
Tapi pangeran salah paham.
Akhirnya lo keluar juga.
Boleh nggak kita ngobrol sebentar?
Lo jangan asal nuduh Rizky kayak gitu.
Kok lo malah belain dia?
Gue bukannya belain Rizky.
Tapi emang kenyataannya masalah yang gue hadapin sekarang gak ada hubungannya sama Rizky.
Tapi kenyataannya gue gak suka.
Kalau dia itu nyari kesempatan dalam kesempitan.
Gue yakin banget kok.
Dia pasti manfaatin situasi ini.
Sebenarnya gue gak enak di posisi seperti ini.
Karena gue tahu Putri cinta sama pangeran.
Mau jalan sekarang?
Kalau kalian mau pergi sebaiknya sekarang aja.
Jangan sekarang, Pangeran.
Gue gak bisa bicarain semuanya saat masalah keluarga gue juga belum clear.
Gue gak mau kecewain ibu.
Kalau nekat harus deket-deket sama lo.
Kenapa diem?
Ada hal yang perlu kita omongin.
Dan kita harus omongin itu sekarang.
Jangan ditunda-tunda lagi.

Pangeran lepasin gue.
Putri, gue gak akan lepasin lo.
Mendingan lo lepasin dia.
lo juga gak berhak ngatur putri